Ya, kita lanjutkan insight mengenai kanker anak. Berbagai jenis kanker pada anak tidak dapat dicegah, penyebab atau faktor resikonya pun masih sulit untuk diketahui.
Nah, apa yang membedakan kanker pada anak dengan orang dewasa?
Telah hadir bersama saya di studio Dr. Edi Setiawan Tehuteru, spesialis kanker anak dari Rumah Sakit Kanker Dharmais.
Dok, apa kabar? Terima kasih telah hadir bersama di Insight. Ini topik yang sangat penting ya.
Kalau di Indonesia ini ada sekitar 11.000 penderita anak ya, kanker anak, dan rata-rata di Jakarta dan rata-rata juga dari keluarga yang kurang mampu.
Nah, kalau kita bicara mengenai kanker, perbedaan yang paling besar antara kanker anak dan kanker yang diderita oleh dewasa apa apa saja?
Ya, jadi memang kalau kita perhatikan kan ya, antara dewasa dan anak-anak itu dokternya beda-beda.
Karena memang kanker anak tidak dijumpai pada dewasa, kanker dewasa tidak dijumpai pada anak-anak.
Jadi spesialisnya juga beda-beda. Kalau saya disuruh
Jadi kalau saya disuruh ngobatin kanker payudara, saya nggak bisa. Karena tidak ada kanker payudara pada anak-anak.
Sebaliknya kanker bola mata contohnya, itu terjadi pada anak-anak balita.
Tentunya dokter dewasa tidak bisa mengobati kanker bola mata ya karena orang dewasa tidak ada kanker bola mata ya.
Jadi memang kalau kita lihat.
Itu bergantung dari apa istilahnya ya, pertumbuhan perkembangan selnya itu sendiri.
Itu yang akhirnya membedakan kenapa kanker dewasa dan kanker pada anak itu berbeda.
Jadi dokternya juga menangani memiliki spesialisasi berbeda dan pendidikan medisnya juga berbeda.
Ya, saya latar belakangnya dokter anak.
Yang dewasa itu latar belakangnya penyakit dalam ya.
Kalau kita lihat misalnya kanker ini salah satu sebagai penyakit yang membunuh ya, paling salah satu yang terbesar di dunia.
Itu banyak dikaitkan dengan gaya.
dikaitkan dengan gaya hidup ya
Apalagi mungkin pola hidup tidak sehat, merokok, makanan yang tidak bernutrisi dan polusi dan lain sebagainya.
Kalau kanker anak, ini rata rata apa yang membuat anak anak menderita?
Apakah lebih ke faktor genetik atau?
Ya, itu sekali lagi perbedaannya dengan dewasa dan di anak tuh banyak nggak enaknya.
Nggak enaknya satu, kita nggak tahu penyebabnya.
sampai sekarang ini masih merupakan misteri di dunia kedokteran
Masih merupakan misteri dan semuanya merupakan dugaan ya.
Jadi diduga kanker pada anak itu terjadi akibat interaksi atas empat faktor ini.
Faktor utama genetik, faktor kimiawi, faktor infeksi, dan faktor radiasi.
Iya, ada genetik, kimiawi, faktor radiasi dan juga infeksi.
Jadi interaksi dari keempat faktor itulah yang mungkin menyebabkan kanker pada anak.
Iya, nah paling banyak apa kankernya?
Kalau kita lihat tadi ya, misalnya leukemia itu kan sering.
Biasanya di ini kanker darah ya diderita oleh anak anak dan juga kanker bola mata itu.
Retinoblastoma ya kalau.
Ini yang paling banyak atau bagaimana dari segi urutan?
Ya, kalau pada anak memang yang paling banyak adalah leaky.
ya dan itu tidak hanya di indonesia tapi di seluruh dunia
Di seluruh dunia. Ini genetik atau infeksi?
Ya, jadi leukemia tidak genetik.
Tapi yang sudah terbukti genetik pada kanker anak itu adalah retinoblastoma.
Ya, kanker bola mata tadi.
Bola mata.
Jadi artinya apabila dalam satu keluarga.
Ada seorang anak yang terkena retinoblastoma dan keluarga ini berencana untuk memiliki anak lagi.
Maka anak berikutnya itu punya potensi untuk terkena retinoblastoma juga.
Makanya sejak lahir anak ini sudah harus lapor ke istilahnya ke dokter mata untuk dicek setiap bulan.
Siapa tahu timbul. Jadi kalau timbul kita harapkan kita dapatkan pada kondisi atau stadium yang masih awal.
Dan itu tidak bisa dideteksi misalnya waktu anak itu dilahirkan sama sekali.
Gejalanya itu apa contohnya untuk kanker bola mata?
Kanker bola mata yang sederhana.
Sebetulnya kalau kita lihat di media-media dikatakan kanker bola mata tandanya adalah apabila dijumpai putih pada bola matanya.
Tapi sebetulnya kalau ada bola putih itu aja sebetulnya udah telat ya sebetulnya ya.
Makanya itu pentingnya apabila dalam suatu keluarga sudah ada yang terbukti kanker bola mata sejak lahir, tolonglah.
Diperiksa ya.
Tiap bulan ke dokter matanya seperti itu.
Jadi biasanya kalau sudah ada tanda putihnya itu justru mungkin udah stadiumnya udah.
Iya, tapi masalahnya tidak ada tanda lain selain
Nah, itu seberapa besar ya penderita kanker bola mata itu di Indonesia?
Kalau data di Indonesia kita masih belum punya data yang pasti karena registrasi kanker kita masih dalam proses, apa istilahnya ya, membuat suatu registrasi kanker yang baik.
Tapi kalau kita lihat dari datanya dari rumah sakit ke rumah sakit, ya retinoblastoma selalu menduduki, hampir selalu menduduki urutan kedua setelah leukemia.
Nah, leukemia, kanker darah. Tadi bukan genetik, jadi apa?
Sampai sekarang belum ada, belum ada apa-apa.
Ada yang diduga itu karena ya itu tadi, mungkin beberapa tahun yang lalu kita pernah membaca di koran untuk masyarakat yang tinggal di bawah kawasan Sutet dan sebagainya.
Ya kan, bahwa diduga di situ kalau mereka tinggal di sana itu akan terjadi leukemia, tapi nyatanya nggak ada yang leukemia.
Jadi secara ilmiah, secara saintifik di seluruh dunia ini masih belum ada kajian yang

Diduga interaksi empat faktor itu.
Yang infeksi, genetik, dan radiasi. Faktorial Istilahnya. Gitu.
Nah, dok, ini kan sudah cukup lama ya dokter menangani kasus kanker anak di Indonesia. Selain yang dua itu, apalagi biasanya yang sering ditemukan?
Kanker kelenjar getah bening, ya, kanker tulang, kanker otot polos.
Limfoma ya kalau kanker getah.
Getah bening limfoma.
Perpaduan antara empat tadi atau lebih ke
Semuanya sih paduan empat itu, tapi mana yang menonjol kita juga nggak tahu.
Jadi kalau secara kasarnya itu kanker itu dibagi dua kelompok besar. Oke, yang cair dan yang padat.
Nah, yang cair apa di dalam tubuh kita? Darah.
Ya, leukemia itu tadi. Sementara yang tumor padat itu wujudnya apa? Benjolan.
Nah, jadi dua kelompok inilah yang harus kita ketahui atau orang tua khususnya.
Karena kita, ya itu tadi, kita nggak tahu penyebabnya, kita tidak bisa cegah, dan kita nggak bisa deteksi dini.
Jadi sebagian, jadi.
Menakutkan ya jadinya, apalagi ini kan anak-anak ya. Jadi biasanya kan orang tua kan, dan fatalitas akibat kanker anak ini bisa dikatakan berapa persen?
Ya, jujur saja di rumah sakit tempat saya bekerja itu yang datang itu setiap tahun hampir 50% masih stadium.
Hampir 50%.
Jadi itu makanya kami lagi mencoba untuk menyebarluaskan informasi tentang gejala kanker anak. Jadi kuncinya adalah mewaspadai.
Tapi bagaimana mewaspadai misalnya seperti dikatakan tadi ya, kalau sudah kelihatan di matanya ada putih-putih berarti ya sudah sebenarnya stadiumnya sudah agak maju.
Nah, seperti leukemia atau limfoma atau kanker getah bening, apa yang perlu diwaspadai?
Jadi kalau oleh orang tua.
Tumor padat tadi ya, kelompok yang tumor padat, pokoknya wujudnya benjolan aja. Jadi kalau seorang ibu lagi memandikan anaknya sedemikian rupa, tiba-tiba, loh kok ada benjolan?
Khususnya di mana aja?
Atau di Terserah di mana.
Benjolan di mana saja?
Mana aja.
Itu berarti bahwa ada sesuatu yang tidak beres.
Mungkin. Makanya konfirmasi, pergi ke dokter, konfirmasi. Konfirmasi tujuannya apa? Belum tentu kanker loh, tapi memastikan ini kanker atau bukan. Kalau bukan, kita bersyukur itu bukan.
Ya, tapi misalnya kalau kanker tulang tadi salah satu kanker yang ini, apa simptomnya?
Itu juga benjolan.
Kalau misalnya kanker darah?
Nah, itu tadi kan yang padat ya. Nah, kalau kanker darah, kita mesti tahu dulu kanker darah tuh TKP-nya di mana. Nah, TKP-nya itu di sumsum tulang. Nah, sekarang sumsum tulang itu di mana?
Ya, di punggung.
Nah, itu tulang belakang, bukan sumsum tulang.
Jadi tulang Atau di ini ya, di yang tulang panjang itu ya. Ya, tulang panjang.
Sumsum tulang itu adalah tengahnya tulang panjang seperti itu. Dan di situlah pabriknya sel darah merah, darah putih, dan trombosit.
Nah, yang bermasalah di sini adalah di pabrik darah putihnya. Saya selalu gambarkan namanya pabrik pasti ada karyawannya. Nah, karyawannya let's say ada 100.
Tapi 80-nya nih demo. Nah, sementara mereka demo, mereka ancam yang 20. Jangan ada yang boleh produksi ya, gitu loh. Tapi dia nggak puas hanya di kawasan pabriknya, dia pergi ke pabrik sel darah merah sama trombositnya lagi, dia ancam juga.
Selama kami demo,
Ada yang boleh produksi. Apa yang terjadi adalah sel darah merahnya rendah, sel darah putihnya rendah, trombositnya rendah. Apa konsekuensinya pada si anak adalah kalau sel darah merahnya rendah, tentu anaknya akan terlihat pucat. Oke.
Kalau sel darah putihnya rendah, kita tahu sel darah putih itu apa? Tentara. Jadi kalau tentaranya rendah, maka anak ini potensi untuk
Infeksi yang berulang, berulang, berulang dan kita tidak tahu penyebabnya apa.
Di situ mungkin ada demam dan lain sebagainya.
Betul. Nah, kalau trombosit, kita tahu trombosit itu apa? Lem. Jadi kalau kita luka, tiba-tiba bisa berhenti sendiri kan? Nah, kalau itu rendah, maka akan timbul perdarahan. Sederhana mimisan, gusi berdarah, ya, atau bintik-bintik merah kayak demam berdarah seperti itu.
Nah, apabila kita temukan dua dari tiga gejala ini, cepat ke dokter, konfirmasi. Belum tentu, mungkin demam berdarah juga bisa gitu loh ya.
Nah, dan leukemia ini paling banyak ya, itu bisa menyerang anak umur berapa saja?
Definisi anak itu 0 sampai 18 tahun.
Sampai 18 tahun. Orang dewasa masih bisa juga kena leukemia atau lebih.
Tapi jenisnya berbeda.
Ya, seperti itu.
Jadi untuk anak itu memang ada jenis leukemia yang tertentu ya karena berkaitan dengan.
Ya, karena leukemia itu ada yang namanya limfoblastik, ada yang mieloblastik. Nah, pada anak itu yang paling dominan adalah limfoblastik. Sementara pada dewasa adalah yang mieloblastik. Seperti itu.
Oke, kita istirahat sebentar, tapi kita akan lanjutkan bagaimana penanganannya khusus ya.
Menyembuhkan ya kanker anak ini, tapi kita istirahat sebentar lagi. Deteksi dini pada kanker memang merupakan kunci pengobatan dan kurangnya pengetahuan orang tua juga akan gejala kanker pada anak.
Bisa saja membuat penanganannya menjadi terlambat. Kita kembali dengan pembahasannya setelah informasi berikut ini.